Kalau memang dia tidak bisa datang, paling.
Telepon temennya kek, WhatsApp kamu atau apa. Tapi ini nggak ada kabar sama sekali. Dia nggak datang.
Berantem sama Samuel?
Terus kenapa Tika nangis?
Saya mau mengambil bekas kompresan.
Oh iya.
Udah pulang, Mas.
Buat Samuel. Jadi nanti kalau
Samuelnya udah bangun, tolong kasih.
ke samuel ya
Lo cepet sembuh ya.
Mbak. Ya, Mas.
Gue harus ke rumah Wulan sekarang.
Gue harus jelasin sama dia.
Semuanya biar dia gak marah sama gue.
Yah, kok hujan sih?
Gak apa-apa lah.
Badai gue terjang demi pacar.
Sampai sekarang kenapa sih lo gak ada kabar juga?
Sebenarnya lo tuh.
Gimana sih, Man?
Kenapa sih lo bikin gue kecewa kayak gini?
Kakak saranin lebih baik kamu putus sama dia.
Kok kangen gitu sih?
Ya terus kakak harus gimana?
Lan, kakak gak rela ya kamu itu gak dihargain sama cowok kamu.
Kamu jangan pernah memprioritaskan seseorang.
kita ini bukan hidup di zaman batu
Kita ini bukan hidup di zaman batu.
Kita hidup di zaman modern.
Kalau memang dia tidak bisa datang, paling tidak dia kabarin.
Pakai handphone temennya kek, WhatsApp kamu atau apa.
Tapi ini nggak ada kabar sama sekali.
Dia nggak datang, berarti dia nggak menghargai kakak.
Pokoknya kakak gak mau tahu.
Kamu harus putus sama dia. Gue gak mau putus dari lo, Man. Gue gak mau. Tapi
Kenapa sih lo setega ini sama

gue gak mau

Tapi gue gak butuh.
Gue gak butuh puisi lo.
Yang gue butuhin itu.
Cuma bukti, Man.
Bukan cuma barisan kata-kata yang isinya gombalan.
Yang besoknya bakal diulek lagi sama lo.
Minta maaf, habis itu diulangin lagi.
Minta maaf lagi sama gue dan diulangin lagi.
Mau sampai kapan, Man?
Mau sampai kapan?
Lo ngerti gak sih apa artinya tanggung jawab?
Lo bisa gak sih tanggung jawab sama janji lo?
Kalau lo emang gak bisa tanggung jawab sama janji lo sendiri.
Ketika lo janji sama gue buat sayang sama gue.
Lo jahat, Man, sama gue.
Lo jahat sama gue.
Semua akan kalah dengan secuil perih di hati.
Inikah sakitnya patah hati?
Mengiris perih yang tak terperi.
Biarlah sedih ini kunikmati.
Dan kujalani pedih ini dengan hati.